Kita beralih ke informasi lain, Kepolisian Daerah Sumatera Utara membekuk 7 orang dalam operasi tangkap tangan di kantor Dinas Pertambangan dan Energi Sumatera Utara.
Salah satu yang dibawa adalah Kepala Dinas Pertambangan dan juga Energi Sumatera Utara, Edi Saputra Salim.
Operasi tangkap tangan ini dilaksanakan pada Kamis sore.
Selain membawa 7 orang termasuk Kepala Dinas Pertambangan dan Energi Sumatera Utara, tim juga menggeledah salah satu ruangan di kantor dinas tersebut.
Ruangan itu kemudian disegel, polisi membawa sejumlah berkas dan satu unit komputer.
Operasi tangkap tangan ini diduga terkait tindak pidana korupsi.
Pihak kepolisian daerah Sumatera Utara belum mau memberikan keterangan lengkap soal operasi tangkap tangan ini.
Polisi beralasan kasus ini masih dalam penyelidikan.